Terletak di Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Floodway Sungai Cisangkuy ini memiliki panjang 1,7 km.
Dengan lebar bagian atas mencapai 44 meter.
Dan 8 meter pada bagian bawah.
Nantinya sebagian aliran Sungai Cisangkuy
Akan dialirkan menuju Floodway Cisangkuy.
Menuju Sungai Ciranjang.
Jika hal ini dilakukan,
Balai Besar Wilayah Sungai Citarum mengklaim.
Bisa menurunkan dampak banjir di Cekungan Bandung.
Khususnya daerah Baleendah dan Dayeuhkolot. Jadi floodway Cisangkuy ini kita kerjakan dengan desain debit banjir Q20 yang akan terjadi.
Di Q20 itu 225 meter kubik per detik. Nanti akan kita alirkan ke Floodway Cisangkuy menuju Sungai Ciranjang itu 220 meter kubik per detik. Artinya tersisa 5 kubik itu yang akan mengalir ke daerah Baleendah di muara Sungai Citarum.
Namun ada satu sungai, ada sungai kecil.
Itu yang supply air kurang lebih 70 meter kubik.
Nanti dia akan tinggal kecil.
Jadi kalau kita lihat debit yang kita alihkan.
Dari Floodway Cisangkuy.
Dari 225 tinggal 5 itu lebih dari 90%.
Itu kita redam banjir yang berasal dari Sungai Cisangkuy.
Sementara itu, Walhi Jabar menilai.
Proyek pembangunan yang dilakukan pemerintah.
Menangani banjir di Cekungan Bandung cukup bermanfaat.
Namun, Walhi menyarankan agar pemerintah.
Tak hanya fokus pada pendekatan infrastruktur,
Tapi juga pendekatan ekologis.
Untuk mengurangi dampak banjir di wilayah Bandung.
Ada pendekatan penyelesaian secara infrastruktur.
Tapi di sisi lain tidak ada kebijakan.
Untuk mengurangi misalnya laju air larian.
Karena sudah tinggi untuk cekungan Bandung ini.
Persentase laju air larian itu sudah cukup tinggi.
Dengan misalnya ya itu tadi.
Masih adanya pengaturan tata ruang.
Pemberian izin untuk pembangunan-pembangunan.
Sarana-sarana komersil, pemukiman yang skala besar.
Contohnya komplek Podomoro itu tadi.
Perumahan Podomoro yang nantinya itu akan.
Kalau menurut kami ya juga berbanding terbalik ya.
Jadi ya khawatirnya nanti ada titik-titik genangan baru gitu.
Saat ini, menurut BBWS Citarum,
Dan ditargetkan akan selesai pada akhir 2021.
Pembangunan Floodway Cisangkuy menelan biaya sekitar 630 miliar rupiah.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.